Anda lihat sudah ada Todung Mulya Lubis, nanti juga tadi di dalam bis ada Ganjar Pranowo juga beserta Mahfud MD.
Lebih maju datangnya atau hadirnya di Mahkamah Konstitusi 1 jam 15 menit lebih awal dibandingkan dengan jadwal yang ditentukan oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena persidangannya sebenarnya baru saja akan dimulai nanti pada pukul 1. Bisa ngikuti. Iya, insya Allah.
Itu tadi pernyataan sedikit dari Ganjar Pranowo sebelum Ganjar Pranowo akan memasuki ke gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Untuk mengikuti sidang perdana dari pemeriksaan pendahuluan yang akan membacakan permohonan dari pasangan 03 beserta dengan tim kuasa hukumnya.
Sidang dari pasangan 03 nanti akan dijadwalkan.
Pada pukul 13 waktu Indonesia Barat. Kalau tadi pagi.